Setiap tahun membawa perubahan baru dalam hidup manusia.
Dilewati dengan tak sedikit tantangan dan ujian yang membuat perjalanan 2020 terasa berat dan panjang.
Lalu bagaimana membaca dan juga memprediksi peluang di tahun 2022?
Kami bahas bersama numerolog, ada Pak Rudi Gunawan.
Pak Rudi, selamat tahun baru, selamat malam.
Selamat malam, Tiffany. Selamat tahun baru.
Oke Pak Rudi, kalau saya ingat di Outlook CNN di tahun lalu ya, Outlook 2000.
Pak Rudi sempat menyampaikan bahwa pas ditanya prediksi 2020.
Pak Rudi selalu menjawab ini adalah soal keseimbangan ya, semua kembali pada hakikatnya.
Nah, energi di tahun 2021 ini seperti apa secara general?
Kemudian vibes yang di tahun lalu apakah di tahun 2021 ini juga masih terasa gitu?
Atau seperti apa?
Dalam sudut pandang numerologi?
Ya, baik. Terima kasih, Tiffany.
Jadi satu hal yang harus perlu kita sadari bahwa kalau kita berbicara mengenai deret angka,
Maka itu adalah merupakan sambungan.
Merupakan apa namanya, one after another, satu demi satu.
Proses yang berkesinambungan.
Jadi kalau kita berbicara mengenai 2020,
Dan harus diingat bahwa itu adalah.
Maka yang kalau
Saya tidak seolah. Jadi apa yang saya sampaikan pada tahun
Energi dari 2010 itu sebenarnya melambangkan energi selama 10 tahun.
Satu dasawarsa. Nah.
Energi itu sangat berkorelasi dengan energi angka 2 yang berlebih.
Karena kita punya dua angka dua kan.
Dua angka dua yang perlu dibantu.
Yang saya sebut dengan energi keseimbangan atau kembali kepada hakikat.
Oke, jadi apa yang kita tunjukkan?
2020 nanti sebenarnya dalam 10 tahun ke depan itu sebenarnya tidak terlalu banyak perubahan.
2021 itu ada dua penambahan energi yang khusus di tahun ini.
yang pertama adalah energi dua ribu dua puluh satu

Jadi energi satu ini sama seperti energi permulaan.
Energi yang memulai segala sesuatunya, inisiatif ya, segala.
Jadi.
Apa yang kita lalui di tahun kemarin.
Sebenarnya itu baru merupakan indikasi.
Tahun ini sebenarnya adalah tahun yang memulai segala sesuatunya. Nah,
Itu disambung lagi dengan energi 5. Energi 5.
Itu adalah

Nah, apa yang
Dan juga kebebasan.
Artinya kalau kita berbicara secara umum.
Ini adalah energi yang baru.
Dengan banyaknya perubahan. Oke.
Oke, energi yang baru, banyak banyak perubahan di tahun ini.
Kita harapkan perubahannya yang paling diharapkan juga.
Oleh semua manusia di dunia ini adalah.
Perubahan keluar dari pandemi.
Pak Rudi, kita masih akan membahas bagaimana.
Sudut pandang, kemudian harapan dan juga peluang.
Terkait dengan perubahan perubahan ini ya.
Di permulaan tahun ini.
Tapi kita akan jeda terlebih dahulu.
Kita masih akan lanjutkan.
Jadi pastikan Anda tetap bersama kami di.

Pak Rudi bilang soal perubahan, perubahan di permulaan 2021. Yang paling mendasar.
Adalah perubahan apakah juga bisa membawa kita keluar dari
Pandemi, itukah yang dimaksud dengan perubahan itu? Ada harapan itu? Iya, baik. Nah, sekarang kalau kita berbicara pandemi, sepertinya itu sudah seperti makanan sehari-hari ya. Tentunya banyak.
Kita sebenarnya harus melihat kenyataan. Itulah energi.

Tapi kita juga harus melihat pada kenyataan.
Sebenarnya COVID ini akan selalu bersama dengan kita.
Yang saya maksudkan dengan perubahan sebenarnya lebih bagus kita.
Kita mulai perubahan itu dari diri sendiri. Ya, begitu. Oke, jadi kuncinya memang.
Ada di diri kita sendiri ya. Pak.
Kalau kita berbicara mengenai numerologi ya, artinya untuk di tahun 2021.
Hitungan numerologi, artinya siapa orang-orang di
Kelahiran tahun berapa saja yang punya energi lebih besar gitu atau mungkin.
Bilangnya prediksi.
Keuntungan yang lebih besar dibandingkan dengan yang lain.
Ada nggak tuh hitung-hitungannya? Jadi gini, harus dipahami bahwa numerologi itu adalah analisis angka. Setiap orang
jadi kita nggak bisa mengatakan bahwa orang itu punya keuntungan atau keunggulan
itu kembali kepada setiap orang bagaimana bersikap di saat pandemi pada saat jangka ke empat itu berat
Artinya, pada saat kita berbicara mengenai angka, maka angka yang terbaik itu adalah angka yang bisa berkesinambungan.
tentunya kita berharap semua yang terbaik di tahun dua lima enam tahun ini
Tentunya kita berharap semua yang terbaik di tahun 2021 ini.
Dengan segala cobaan ujian yang terjadi di tahun kemarin di 2020.
Yang paling penting adalah semua kita bisa diberikan kesehatan.
Kemudian juga bisa terbebas dari pandemi ini ya, perlahan demi perlahan.
Pak Rudi, waktu kita sangat terbatas.
Sekali lagi selamat tahun baru.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Sehat sehat selalu Pak Rudi, selamat malam.
Selamat malam, Tiffany.